Mas Fahmi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Oke, Mas Fahmi, kalau melihat Kemendikbud x Netflix nih ya.
Nah, seberapa besar sih urgensinya untuk menggandeng Netflix kemudian pemerintah Indonesia ya?
Tadi tujuannya untuk mengembangkan kemampuan dan keterampilan insan perfilman di Indonesia.
Apakah memang dunia digital sedang butuh butuhnya seperti itu, Mas Fahmi?
Pertama komentar saya ya terhadap rencana ini satu kata, itu brilian ya.
Saya apresiasi banget dari Kemdikbud.
Alasannya ada beberapa hal.
Pertama, kita nanti tidak lagi hanya menjadi konsumen, Mas.
Tapi kita akan menjadi produsen karena Netflix ini ada sebuah platform.
Dan nggak perlu lah kita banyak-banyakkan platform gitu ya.
Kalau ada beberapa platform dari kita yang bisa compete ya bagus.
Tapi kalau seandainya nggak ada, kita bisa manfaatkan yang platformnya.
Ada. Nah, dengan platform ini.
Banyak sekali nanti insan-insan perfilman atau mereka talenta-talenta di Indonesia.
Bisa membuat film, film-film indie yang berkualitas.
Yang mungkin tidak bisa masuk di dalam bioskop kita, Mas.
Itu bisa masuk di Netflix.
Dan langsung begitu masuk Netflix.
Otomatis jangkauan calon penonton langsung kan internasional.
Ini adalah keuntungan yang sangat besar.
Jadi sangat besar dan secara finansial saya yakin juga.
Mereka akan bisa mendapatkan finansial yang masuk ke Indonesia.
Jika seandainya ada banyak film yang bagus.
Kemudian yang kedua.
Saya perhatikan ini banyak di berbagai daerah di Indonesia kan.
Cerita-cerita daerah apa segala macam juga sangat banyak.
Jadi kita sebutnya tidak kekurangan ini.
Tidak kekurangan sumber cerita untuk dibuat film.
Dan dengan Netflix ini bisa go internasional.
Dan yang ketiga.
Ini saya sering mendengar dari problem dengan layar lebar kita lah ya.
Misalnya dengan Masih kekurangan ya.
Masalahnya gini, banyak film.
Kadang ada semacam kartel, saya pernah dengar itu ya.
Kalau kita membuat film dan film itu tidak cocok secara ideologi mungkin.
Atau mungkin ada lagi pada saat yang sama ada film internasional yang lagi masuk.
Kita nggak dapat layar, Mbak.
Tidak ada tempat, nggak bisa naik. Padahal misalnya nih banyak yang mau nonton.
Begitu datang ke bioskop nggak ada itu layarnya.
Karena apa? Kalah dengan yang lain, karena dipilih dan ini dan seterusnya.
Padahal film ketika sudah dirilis itu kan hanya jalan.
Seminggu, 2 minggu, habis itu kan habis.
Sementara dengan Netflix nggak ada masalah, ditaruh aja di situ, kapan pun bisa ditonton.
Jadi ini merupakan solusi yang sangat cerdas dari Kemdikbud, saya sangat appreciate.
Dan juga opportunity yang sangat besar bagi mereka sutradara di Indonesia ini.
Kalau mereka kemudian mau masuk di Netflix ini.
Oke, Mas Fahmi, tapi saya harus tanya nih, respon di lini masa, respon warganet mengenai kolaborasi Kemendikbud dan juga Netflix ini seperti apa?
Karena kita tahu banyak masyarakat Indonesia yang juga belum bisa mengakses Netflix di Indonesia.
Ya, salah satu yang menjadi respon itu adalah kritikan ya, karena ternyata dari Telkom sendiri atau mungkin Telkomsel masih memblokir. Ini kondisi temporer.
Ini kan soal persaingan ya.
Tapi saya yakin kok dengan adanya kerjasama ini ke depan Netflix akan secara resmi harus diberikan akses. Semua telco yang di Indonesia harus memberikan akses.
Akses yang sama sehingga publik Indonesia bisa mengakses.
Karena banyak kritikan kenapa Netflix itu masih diblokir ya.
Dan publik mengira ini hanyalah soal kompetisi aja biasa.
Banyak orang yang kemudian lari ke Netflix, kenapa?
Karena di sana banyak film-film yang berkualitas.
Pada saat saya menganalisis pernah itu demo mahasiswa kemarin itu banyak anak-anak ini ya, K-popers.
K-popers itu ikut turun.
Kemudian mereka.
Aktif tertarik dengan yang di luar Indonesia.
Kenapa? Karena film-film yang ada di layar kita itu kan nggak bagus.
Di televisi kita kan nggak bagus.
Menurut mereka nih, sinetronnya apa segala macam, nggak berkualitas lah.
jadi mereka susah mendapatkan yang berkualitas
Mereka lari ke luar negeri.
Film pun juga sama.
Mereka dari Netflix, mereka bisa pilih film-film yang berkualitas untuk mereka tonton. Ya.
Jadi di sini nanti respon yang saya perhatikan adalah di sana.
Ada semacam kok dua hal yang berbeda.
Satu sisi ngeblokir, satu lagi kerjasama.
Gitu aja sih.
Kalau banyak justru yang terlihat adalah kritikan terhadap kolaborasi ini, nanti kalau menurut Mas Fahmi sendiri, ini akan jadi bumerang nggak sih, Mas?
Karena kita tahu Netflix juga tadi Mas Fahmi bilang statusnya masih diblokir oleh Indonesia.
Film-film, kualitas film di Netflix itu bagus.
Diblokirnya bukan karena Netflix-nya yang jahat ya.
Bukan Netflixnya yang jelek.
Tapi ini kan karena kompetisi.
Kompetisi dengan penyedia platform video on demand.
Film on demand yang ada di Indonesia sendiri.
Kalau Netflix dibuka, pasti Netflix yang akan mendapatkan keuntungan.
Makanya solusi ini kan cerdas.
Jadi kita bukan hanya jadi penonton, tapi kita juga jadi produsen.
Oke, Netflix buka, tetapi tolong Netflix juga mungkin nanti ada kantor di Indonesia.
Tolong dibantu bagaimana membuat video, membuat film.
Ya kan ada pelatihan kalau nggak salah ya.
Dari Netflixnya sendiri buat insan yang di Indonesia.
Jadi kita bukan hanya konsumen saja, Mbak.
Malah di sini saya melihat ini potensi yang sangat besar untuk membuat kita jadi produsen.
Produsen yang kreatif nanti.
Oke, kalau kita lihat beberapa film di Netflix, tadi Mas Fahmi juga mengatakan banyak sekali yang berkualitas.
Tapi juga tidak jarang begitu ada film-film yang apa namanya, genrenya mungkin 17 tahun ke atas atau 22 tahun ke atas begitu Mas Fahmi.
Nah, gimana kemudian mengedukasi penonton?
Digital penonton Indonesia supaya bisa memilah memilih nih film mana yang sebetulnya baik untuk warganet atau juga masyarakat Indonesia yang justru ramai mengonsumsi Netflix?
Nah, ini bagus sekali pertanyaan yang ini saya suka nih.
Sekarang gini, kita tidak bisa memblokir.
Yang bisa kita lakukan adalah melakukan literasi, membantu, memandu.
Ada di Netflix itu kita minta yang bisa dilakukan Netflix adalah memberikan label kan.
Ini boleh untuk berapa belas tahun dan seterusnya kan.
Kemudian juga buat anak-anak misalnya di Indonesia.
Daripada kita melarang mereka nonton, lebih bagus misalnya nih dari Kemdikbud nantinya.
Ini adalah film-film yang bagus buat pendidikan misalnya.
Sudah ada listnya.
Jadi anak-anak ini begitu ke Netflix tinggal lihat daftar itu contohnya kan gitu.
jadi mereka tidak mencari yang lain
Kemudian atau ada ini adalah film-film yang jangan ditonton misalnya nih. Semut.
itu sebagai contoh salah satu contoh saja literasi
Aja literasi.
Dan kemudian juga di sekolah dan di pendidikan.
Makanya ini sangat bagus di Kemdikbud karena apa?
Karena literasi itu harus masuk di sekolah.
Jadi harus diajarkan juga.
Anak-anak di sekolah harus diajarkan bagaimana mencari informasi.
Kalau dulu kan googling saja ya.
Mereka bisa melihat culture budaya yang lain.
Ini kan film-film yang bagus.
Kalau ingat zaman dulu Mbak, kan ada televisi.
PPI ya, Profesi Pendidikan Indonesia.
Film-film yang bagus, anak-anak harus nonton.
Sekarang sudah borderless.
Dikasih tahu nih, ini film-film yang bagus untuk anak kelas 1 SD, 2 SD, dan seterusnya.
saya kira kan bisa kita lakukan hal seperti itu
Artinya kerjasama Kemendikbud dengan Netflix ini harus ada rangkaiannya ke depannya.
Supaya tadi memberikan literasi digital.
Tidak hanya untuk produsen tapi juga konsumen digital di Indonesia begitu ya.
Mas Ismail Fahmi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.